Dalam ekspedisi Rupiah Berdaulat yang diselenggarakan oleh Bank Indonesia.
Lebih dekat kapal atau KRI Dr. Soeharso.
Bersama dengan Komandan KRI Dr. Suharso.
Apa pembeda KRI Suharso dengan kapal perang lainnya?
Baik, KRI Dr. Soeharto 990 ini merupakan
Salah satu KRI di Satuan Kapal Bantu Koarmada 2.
Jadi pembedanya itu kapal yang kita naiki ini.
Jadi pembedanya sebenarnya kita lebih banyak.
Mendukung bantuan dalam hal medis.
Cuma karena sekarang ini.
Dalam rangka mendukung ekspedisi Rupiah Berdaulat.
Kalau memang tidak ada kegiatan dalam hal medis.
Ya, kita bisa mendukung tugas lain.
Bank BI untuk melaksanakan ekspedisi rupiah berdaulat.
Kalau tidak salah kapal bantu medis itu kan kita punya tiga ya, Komandan.
Nah, kalau Dr. Suharso ini sejak kapan mulai dioperasikan?
Jadi perlu saya sampaikan di sini ya.
Dulu ini kan KRI Dr. Suharso ini buatan Korea ya.
Jadi awal masuk ke jajaran TNI Angkatan Laut.
Dulu namanya bukan KRI Dr. Suharso.
Rangka pergeseran personil sama material.
Jadi dalam rangka mendukung operasi amfibi ini.
Ini berubah jadi KRI Dr. Suharso.
Didesain KRI Dr. Suharto ini untuk kapal rumah sakit.
Makanya kalau Anda lihat tadi.
Sebenarnya lift untuk pasien itu, bukan untuk personil. Jadi.
Semua KRI bantu rumah sakit itu.
KRI Dr. Suharto yang ada di Armada 1 KRI Rajiman.
Dan yang armada 3 KRI Wahidin itu.
Semua dilengkapi oleh lift untuk mendukung ini apa.
Komandan, ini kan kalau bicara fasilitas di kapal.
Kalau tidak salah hanya KRI Dr. Soeharto yang punya oksigen center.
Nah, ada cerita kah soal itu?
Misalnya ada misi-misi tertentu yang kemudian mempergunakan.
Tahun 2020 ya, pada saat kita menghadapi COVID yang luar biasa ini.
Kita sempat ada kekurangan oksigen.
Dan kebetulan di KRI Dr. Suharso ini ada
Generator oksigen yang bisa menghasilkan oksigen sendiri.
Sehingga kita sangat berkontribusi waktu itu.
Kepada Provinsi Jawa Timur yang pasti. Terus kita.
Juga ke provinsi yang lain di Jawa Tengah, di Semarang kita kirim itu.
Pada saat kita kekurangan oksigen, justru kita bisa berkontribusi di pengadaan oksigen itu.
Sangat berguna di masa krisis COVID ya, Komandan.
Saya mau tanya, berapa sih personel yang ada di KRI Dr. Soeharso ini?
Kalau personel sesuai dengan daftar susunan personel itu.
Kita ini setelah divalidasi ada Departemen Kesehatan 166 personil.
Tapi yang baru terisi baru 120 personil.
Tentunya nanti ini dilengkapi dengan personil-personil yang baru nanti gitu ya.
Dalam rangka mendukung ya tugas pokoknya KRI Dr. Soeharso ini.
Tentu sudah jadi komandan pasti bertugasnya sudah cukup lama.
Tapi kalau bertugas di KRI Suharso ini sudah sejak kapan?
Ini tepatnya saya baru 1 tahun ya.
12 hari.
1 tahun 12 hari Februari.
Kalau jadi TNI Angkatan Laut sejak kapan, Komandan?
Saya lulus dari akademi itu tahun 2001 bulan Desember itu.
Terus masih melanjutkan pendidikan perwira siswa di Akademi Angkatan Laut selama 1 tahun.
Jadi secara praktis saya bergabung di Armada itu tahun 2002.
Mulai dari 2002 itu terus di kapal terus.
Baru turun sebentar di Lemdik, di staff.
Dan sempat di KRI lagi.
Terus di pangkalan ini di KRI lagi.
Jadi memang muter-muter lah.
Lebih dari 20 tahun berlayar, Komandan, betul ya?
Ada pengalamankah yang berharga atau yang paling diingat selama berlayar?
Kalau pengalaman itu mungkin pada saat saya di Satuan Eskorta.
KRI Abdul Halim Perdana Kusuma.
Terlibat dalam pembebasan sandera MV Sinar Kudus di Somalia itu.
Itu mungkin pengalaman yang jarang juga dialami oleh angkatan laut yang lain.
Karena memang itu pengalaman berharga juga.
Pada saat itu kita bisa memproyeksikan kekuatan kita di luar negara Indonesia.
Dalam rangka untuk membebaskan sandera MV Sinar Kudus itu di Somalia tahun 2000.
Yang menarik juga TNI Angkatan Laut sebagian besar hidupnya ada di laut.
Nah, bagaimana berdamai dengan keluarga, jauh dari keluarga itu seperti apa sih, Komandan?
Kalau sekarang ya mungkin sudah ada teknologi video call itu nggak terlalu ini ya.
Kalau dulu memang agak susah, apalagi dulu tuh layarnya lama gitu.
Kalau sekarang kan maksimal 2 bulan sudah harus kembali.
Dan sedikit terobati kalau dengan adanya teknologi video call itu.
Dan keluarga pun juga sudah memahami juga kalau memang angkatan laut itu ya habitatnya di laut gitu ya.
Jadi bagi keluarga tidak masalah kalau kita mau berkomunikasi ada teknologi video call.
Komandan, pertanyaan terakhir, sebagai TNI Angkatan Laut sudah cukup lama bertugas.
Bagaimana Komandan melihat TNI Angkatan Laut kita secara kekuatan, baik itu personil,
Maupun alutsista saat ini apakah sudah cukup untuk menjaga kedaulatan?
Kalau dibilang cukup, sudah mungkin ya.
Tapi memang harus dikembangkan karena memang laut kita ini luas, 2/3 kedaulatan kita berupa laut itu yang memang harus dijaga secara serius gitu ya.
Sebenarnya kalau tanggung jawab menjaga kan tidak hanya di Angkatan Laut saja.
Masih ada institusi yang lain yang sebenarnya juga ikut bertanggung jawab.
Kita bisa bekerja sama dengan mereka itu dalam rangka menjaga kedaulatan negara Republik Indonesia di perairan Indonesia itu.
Terima kasih Komandan untuk waktunya.
Selamat berlayar kembali dan selamat melanjutkan tugas.
Ya, saudara, tentu saja bukan hanya kapal bantuan medis, tapi TNI Angkatan Laut punya kapal perang atau beragam kapal perang untuk mendukung tugas strategis menjaga kedaulatan NKRI.
Dan kita harapkan negara juga mampu memastikan agar kekuatan TNI kita bisa sempurna baik dari personel, alutsista maupun juga teknologi.
Dian Silitonga, Bondan Wicaksono, Kompas TV, Kalimantan Utara.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.